Ibu kota Spanyol, Madrid, menggelar kampanye agar warganya berpindah ke transportasi umum.
Pemerintah kota Madrid memberikan diskon besar-besaran agar warganya meninggalkan transportasi pribadi.
Para pelancong dan juga warga yang tinggal di Madrid saat ini merasa senang.
Karena pemerintah kota Madrid telah memberikan diskon tinggi bagi para pengguna transportasi umum.
Para pengguna angkutan umum merasa terbantu dengan adanya diskon ini.
Karena dapat mengurangi biaya transportasi ke tempat kerja atau lokasi wisata.
Pemkot Madrid berharap adanya pemberian diskon ini dapat meningkatkan jumlah pengguna angkutan umum di Madrid.
Penggunaan angkutan umum ini diharapkan juga dapat mengurangi emisi gas CO2 yang mengganggu lingkungan.
Namun diskon besar ini berlaku hingga